Pengawasan terhadap pelanggar lalu lintas dengan menerapkan tilang elektronik atau
Electronic Traffic Law Enforcement dianggap cukup efektif mengurangi pelanggar lalu lintas.
Dengan adanya tilang elektronik ini, pelanggar lalu lintas tidak akan lagi berhadapan langsung.
Dengan petugas di lokasi yang memberikan surat tilang.
Surat tilang akan dikirim ke alamat rumah masing-masing.
Transformasi ya, transformasi menjadi sistem kepolisian jalan raya yang modern. Nah, ini.
Sebenarnya sudah kita lihat di banyak negara-negara maju.
Di mana transformasi itu lebih didasarkan pada soal penalti atau denda.
Jadi kalau mereka melakukan pelanggaran, kemudian denda itu menjadi otomatis.
Masuk dalam sistem penagihan denda pada para pelanggar.
Kamera tilang elektronik sudah disebar di beberapa kota di Indonesia, salah satunya DKI Jakarta.
Tujuh alat tilang elektronik yang ada di beberapa lokasi dioperasikan sejak Oktober 2018.
Kamera analitik pintar ini memiliki kemampuan menganalisis dan mengidentifikasi jenis pelanggaran.
Hingga mengidentifikasi nomor registrasi kendaraan bermotor melalui plat nomor kendaraan.
Kamera tilang elektronik juga dilengkapi jaringan fiber optik berkecepatan tinggi.
Berupa virtual private network pada setiap titik. Ada 57 kamera etle di seluruh Jakarta. Kemudian dari 57 kamera tersebut pada tahap

Kirimkan ke rumah para pelanggar. Tilang elektronik dianggap efektif menurunkan angka pelanggaran. Rata-rata.
Sekitar 40% pelanggaran menurun di satu titik kamera tilang elektronik yang terpasang, sehingga sangat efektif.
Meningkatkan disiplin berlalu lintas masyarakat ibu kota. Tim Liputan CNN Indonesia.